Gimana Uber? Perkara jerih payah di perantauan dan pulang ke rumah asal akan terus mengusik tiap insan di relung hati terdalamnya.
Di saat jutaan manusia kembali ke kampung halaman, kami hadir di tengah hiruk-pikuk perjalanan untuk mewartakan kepada Anda.
Pengorbanan tidak berlebaran dengan keluarga menjadi harga yang harus kami bayar.
Untuk malam ini, kondisi gerbang tol Merak hingga ke Pelabuhan Merak terpantau masih padat.
Seperti pantauan udara yang telah diambil oleh juru kamera kami, Ricky Sultana.
Selamat pagi Okta dan juga saudara. Memang kondisi di pintu gerbang tempat saya berdiri itu tepatnya di pintu gerbang Dermaga 6 atau Dermaga Eksekutif.
Tadi pagi memang antrian ini sangat panjang, tapi karena sudah ada salah satu pemberlakuan.
Sistem penundaan begitu, antrian di Pelabuhan Merak dermaga eksekutif ini lebih teratur.
Sekitar 54.732 kendaraan yang sudah melewati Selat Sunda.
Meskipun terpisah dari rumah, kami merasa dekat dengan jiwa-jiwa yang kami temui di sepanjang jalan.

Melalui lensa kamera, kami mengabadikan momen-momen yang kami temui.
Setiap senyum, air mata, semuanya memiliki makna yang dalam bagi kami sebagai pembawa berita.
Kami keluarga besar Merani Merak Bakahuni mengucapkan.
Kami harap cerita yang kami sampaikan dapat menginspirasi untuk lebih memahami dan menghargai kehidupan manusia.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.